Kita ke informasi lain.
Dalam waktu 2 minggu,
500-an babi di Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara.
Mati diserang penyakit kolera babi atau hog cholera.
Ratusan babi lain juga sudah mengidap gejala penyakit yang sama.
Untuk mencegah meluasnya wabah,
Pemerintah Kabupaten Serdang Bedagai melakukan penyemprotan desinfektan.
Dan melarang perpindahan ternak ke daerah lain.
Kematian ratusan ternak babi dilaporkan terjadi di Kecamatan Seibamban dan Dolok Masihul.
Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara.
Kematian babi terjadi sejak 25 September lalu.
Kemudian mewabah hingga menyebabkan sekitar 500 ternak babi mati.
Meski telah mengubur dan membuang babi yang mati,
Babi yang dinyatakan terjangkit virus kolera babi atau hog cholera terus bertambah.
Baru mati dia. Oh, ada juga yang nanam. Ada yang memang.
kabupaten serdang bedagai melakukan penyemprotan desinfektan

Dibuang ke sungai, disuruh tanam. Tapi nengok posisi.

Tapi nggak tahu 2 hari 3 hari lagi kan.
Wabah kolera babi membuat pemerintah Kabupaten Serdang Bedagai.
Mengambil tindakan pencegahan dan pengurangan dampak.
Petugas Dinas Ketahanan Pangan turun ke peternakan warga.
Untuk menyemprotkan disinfektan.
Sekaligus membagikan disinfektan agar dapat digunakan warga setiap hari.
Kami melaksanakannya tindakan untuk menyemprot dengan disinfektan.
Dan akan nanti membagikannya kepada masyarakat sini.
Untuk diberikan kepada kandang-kandang yang ada.
Kandang-kandang babi yang ada di sekitar rumah penduduk.
Selain melakukan penyemprotan,
Pemerintah Kabupaten Serdang Bedagai melakukan sosialisasi.
Larangan memindahkan ternak antar daerah.
Ini dilakukan agar penyebaran virus kolera babi tidak semakin meluas.